Satu rukun warga di perumahan Dasana Indah Kelurahan Bojong Nangka,
Kecamatan Kelapa II, Kabupaten Tangerang, Banten.
Terpaksa harus dikarantina setelah 83 warganya positif COVID-19.
Warga yang dinyatakan positif COVID-19 sebelumnya bepergian ke Bogor, Jawa Barat.
Untuk menjalani tradisi munggahan sebelum Ramadan.
Klaster baru penularan COVID-19 ini bermula saat seorang warga jatuh sakit.
Setelah beberapa hari pulang dari munggahan.
Dari hasil tes swab, warga tersebut dinyatakan positif COVID-19.
Dari hasil dua kali tracking oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Tangerang,
Ditemukan 82 orang lainnya dinyatakan positif COVID-19.
Seluruhnya masuk kategori orang tanpa gejala.
Pasca adanya penyebaran COVID-19, aktivitas warga kini dibatasi.
Bahkan ada aturan jam malam yang diterapkan oleh ketua RW setempat.
Dengan pengawasan ketat TNI dan polisi.
Mereka itu melakukan.
Perjalanan wisata ke Gunung Dago, Parung, Bogor.
Itu pada tanggal 10 April.
Selang 2 hari, satu persatu warga sudah mengalami penyakit.
Seperti demam, flu, dan lain sebagainya.
Semua kita batasi, kecuali yang berkepentingan yang mendesak.
Hanya kita yang perbolehkan.
Dan kita juga sudah memberlakukan jam malam.
Hingga saat ini, 83 warga yang dinyatakan positif COVID-19.
Menjalani isolasi di dua lokasi berbeda.
Empat orang menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Sementara sisanya menjalani isolasi mandiri di hotel.